Asian Para Games 11 dengan tema Striving for Equality.
Dibuka Sabtu malam 30 Juli.
Para atlet perwakilan setiap negara menampilkan parade.
Yang diiringi tokoh pewayangan seperti Punakawan dan Pandawa.
Defile terakhir dari Indonesia.
Disambut meriah oleh 15.000 penonton yang hadir di stadion.
Parade dipimpin oleh Chief de Mission Andi Herman.
Adapun pembawa bendera defile Indonesia adalah atlet balap kursi roda Zainal Arifin.
Acara ini juga dihadiri Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Yang sempat muncul pada awal acara dengan membunyikan kendang.
Sementara itu, Wali Kota Solo yang juga Ketua Indonesia Asian Para Games Organizing Committee.
Atau Inaspok, Gibran Rakabuming Raka muncul dengan naik kuda.
Dalam upacara ini,
Wakil Presiden Ma'ruf Amin tampak mengangkat keris sebagai simbol pembukaan.
Upacara tersebut dihadiri oleh 15.000 penonton.
Yang terdiri atas 10.000 tamu undangan dan masyarakat umum.
Tiket yang diperoleh secara online pun ludes dalam 20 menit.
Dalam pernyataannya kepada media,
Menteri Olahraga Zainuddin Amali menyatakan.
Dengan waktu singkat mampu menyuguhkan pertunjukan yang kental dengan budaya Jawa.
Semua yang dari.
Negara-negara serta termasuk Sekjen APSF tadi.
Mengapresiasi dan terima kasih kesediaan Indonesia menjadi tuan rumah.
Tadi sama memang sangat mepet.
Tapi ini gotong royong dari semua kementerian.
Pertama.
luar biasa sekali sudutnya
Ini luar biasa sekali supportnya. Jadi memang dengan waktu yang sangat mepet ini kita persiapkan semua vendornya, semua Asian Para Games.
2022 mempertandingkan 14 cabang olahraga.
Yang akan digelar di 14 venue di seputar kota Solo, Karanganyar, Sukoharjo, dan Semarang, Jawa Tengah.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.